Saudara komunikasi dengan istri saudara di Magelang?
Saya komunikasi hanya WA kemudian telepon.
Pada tanggal 7 malam itu ada komunikasi saudara dengan istri saudara?
Yang mengenai apa namanya peristiwa antara istri saudara dengan Joshua.
Jadi saya sampaikan yang mulia, saya kembali dari kantor jam 20.
Saya kemudian bersama anak pertama yang masih ada di Saguling.
Kurang lebih jam 23 saya ditelepon oleh istri saya.
23 tanggal 7 itu.
Saya kaget karena istri saya menelpon dalam kondisi menangis, yang mulia.
Istri saya menyampaikan, Pak Yosua berlaku kurang ajar.
Pada saya. Dia masuk ke kamar.
Saya sampaikan, loh kurang ajar gimana, Pak?
Kok berani dia?
Sudah, saya akan pulang besok.
Kamu jangan telpon ajudan yang lain.
Karena saya khawatir nanti terjadi apa-apa terhadap saya di sini.
Itu saja yang disampaikan atau ada hal lain?
Tidak ada hal lain yang disampaikan karena saya sudah sampaikan.
Kurang ajar gimana?
Mana?
Saya jemput kamu ke Magelang.
Jangan, Pak, semuanya saya khawatir nanti terjadi apa-apa di sana.
Udah, saya kalau gitu saya minta untuk Polres untuk datang amanin kamu.
Sudah, Pak, saya takut nanti terjadi apa-apa, ada ancaman dari Yosua.
Sehingga saya sampaikan, saya tetap ngotot untuk bisa membantu istri.

saya tahu dalam kondisi menangis tidak ada hal lain
Tidak pernah seperti itu, yang mulia.
Tidak pernah seperti itu maksudnya, boleh diceritakan?
Tidak pernah menelpon saya dalam kondisi menangis seperti itu, yang mulia.
Tidak pernah menelpon saudara dalam kondisi menangis?
Selama pernikahan saya 22 tahun, yang mulia.
Kemudian saya sampaikan saya harus ke sana.
Istri saya menyampaikan sudah, ini semua sudah tenang.
Terdakwa Kuat dan Ricky juga sudah.
Tidur di depan tangga.
Ya sudah, besok pagi.
Saya akan kembali katanya.
Ya sudah Ma kalau begitu.
Kalau ada apa-apa kamu telepon saya.
Apa reaksi saudara pada saat saudara?
Istri saudara menghubungi saudara?
Karena tidak seperti biasa istri saya.
Menelpon dalam kondisi menangis.
Seperti itu, seperti tidak ingin.
Kedengaran yang lain.
Sebagai Kadif Propam.
Saudara cuma mengikuti aja?
Mementingkan keselamatan istri saya.
Keselamatan istri saudara.
Andaikan malam itu.
Kira-kira apa tanggapannya?
Pasti akan atensi.
Pasti akan atensi.
Melihat posisi saudara.
Tapi saudara tidak melakukan?
Saya tidak melakukan.
Saudara tidak melakukan.
Saat itu saudara menempatkan ada.
Ada dua ajudan.
Dan satu ART di rumah.
Tetapi saudara tidak melakukan apa pun?
Saya diminta oleh istri saya.
Untuk tidak menghubungi mereka.
Istri saudara untuk tidak menghubungi mereka.
Aparat kepolisian setempat.
Padahal saudara mampu.
Untuk melakukan hal itu.
Apa dilarang bercerita.
Dilarang menanyakan kejadian tersebut. Dilarang.
Karena kekhawatiran istri saya.
Istri saudara itu dalam.
Yang saudara kenal.
Seberapa jauh dia.
Mengenai senjata api.
Istri saya tidak mengetahui tentang senjata.